Jadi apa yang Om dengar tadi itu semua benar.
Kalau Roman emang maling motor, terus ditangkap sama polisi.
Dan sekarang dia ditahan di Polsek Cibubur.
Selamat ya, Rompis.
Lo jadi semakin jauh dari restunya Om Andika sekarang.
Kamu mesen makanan sebanyak ini.
Ibu gak bawa uang sama sekali.
Bu, Ibu gak usah khawatir masalah itu.
Pokoknya hari ini Karin yang bayar semuanya.
Karin kan udah kerja, udah punya duit sendiri.
Ya tapi kan sayang kalau hasil kerja kamu uangnya untuk makan-makan di luar kayak gini.
Kan mendingan bisa kamu tabung.
Ibu, udah. Ibu gak usah khawatirin masalah itu.
Pokoknya kalian juga masih bisa nabung, ya.
Yuk, makan dulu, Bu.
Sebenarnya ada yang pengen Karin omongin sama ibu.
Sebelumnya Karin minta maaf ya, Bu.
Nyuruh ibu buat ngelakuin hal gak baik.
Cuman Karin gak suka aja kalau misalnya ibu diperlakuin.
Gak baik sama bapak, Bu.
Karin minta ibu buat ceraiin bapak.
Ibu gak bisa, Karin.
Emangnya kenapa sih, Bu?
Karin, kamu dengerin ibu.
Kamu ingat waktu bapak meninggal dan hutangnya banyak sekali.
Dan hidup kita makin susah.
Ibu ketemu sama Mas Surya.
Yang akhirnya Mas Surya bisa angkat hidup kita secara ekonomi.
Terus kalau ibu harus tinggalin Mas Surya,
Ibu gak bisa, Karin.
Ibu gak sanggup.
Ibu tidak punya pekerjaan.
Ibu nggak punya penghasilan.
Kamu sekolahnya siapa yang bayar?
Dengerin Karin dulu, Bu.
Masalah kayak gitu semuanya itu ibu gak usah pikirin.
Karin sekarang udah kerja kan, Bu?
Ibu gak usah khawatirin masalah itu, Karin.
Karin bisa ngehidupin kita berdua.
Iya, Mas Surya.
Kamu itu di mana, Rena?
Aku sengaja pulang ke rumah cepat.

Tapi nggak ada satu orang pun di rumah.
Kamu itu ngapain sih?
Aku sama Karin lagi makan di luar sebentar.
Kamu itu istri nggak tahu diri ya.
Harusnya kamu itu ngelayanin aku.
Aku itu belum makan, Rena.
Kamu malah enak-enakan makan di luar.
Ibu pulang duluan ya.
Bentar lagi kan bisa, Bu.
Ibu baru makan beberapa suap.
Udah, ini makanannya kamu aja yang ngabisin.
Ibu harus pulang.
Pulang duluan ya, Karin.
Saya minta dibungkus aja semuanya ya, Mbak.
Lo kenapa?
Terlalu bahagia.
Sih, Lan.
Jemput lo biar kita bareng pergi ke acara penghargaan sekolah.
Fon, udah deh.
Lo gak usah repot-repot, karena gue bisa sendiri.
Buat lo, apa sih yang repot?
Lagian, besok juga gue sekalian mau ngajakin lo jalan.
Pas acara penghargaan sekolah selesai.
Gak usah berlebihan deh, Fon.
Yang berlebihan itu siapa, Lan?
Lagian emang kenapa sih lo jalan sama gue? Hah?
Mending lu jalan sama gue kan, jelas gue ketahuan tuh cowok baik.
Daripada lo jalan sama Roman ya, yang udah ketahuan maling.
Terus ketangkep polisi, masuk penjara.
Lo lupa ya, lo udah janji sama gue lo gak bakal bocorin ini sama papa.
Dan sekarang lo ada di rumah gue, bisa aja papa denger.
Bisa diem gak sih?
Lagian juga gak ada yang denger kok.
Kan kita cuma berdua di sini.
Ya udah, jadi gimana?
Lo mau kan jalan sama gue?
Apa benar yang Om dengar?
Kalau Roman itu mencuri motor.
Aduh, gimana ya?
Kalau Om Andika sampai tahu, bisa-bisa Wulan ngamuk sama gua.
Dan dia gak bakal mau lagi gue ajak pergi.
Kamu itu harus terus terang sama Om.
Om jangan bilang kalau aku yang ngasih tahu.
Soalnya aku gak mau om kalau Wulan sampai marah sama aku.
Ya, rahasia kamu akan aman sama Om.
Jadi apa yang Om dengar tadi itu semua benar.
Kalau Roman emang maling motor, terus ditangkap sama polisi.
Dan sekarang dia ditahan di Polsek Cibubur.
Restunya Om Andika sekarang.

Palun!
Ampunilah segala dosa.
Dosa keluarga hamba.
Kami kekuatan ya Allah.
Terutama cobaan yang menimpa.
Untuk anak kami, Roman.
Pedih ini mengoyak hati.
Karena kurobohkan kebanggaan bapakmu.
Menjadi luluh lantak.
Bulan purnamaku pun.
Di balik awan tak tampak.
Teguhkan hati ini.
Agar kuraih lagi senyuman di wajah bapakku.